Kepolisian menegaskan jika kendaraan kelebihan muatan atau over dimension dan juga overloading merupakan tindak kejahatan lalu lintas.
Hal tersebut menanggapi kecelakaan maut yang terjadi di Simpang Muara Rapak, Balikpapan dan menewaskan 4 orang serta puluhan luka-luka.
Disampaikan oleh Dirgakkum Korlantas Polri Brigjen Aan Suhanan, overloading merupakan pelanggaran lalu lintas yang sangat berpotensi menjadikan kecelakaan lalu lintas.
Selain itu, kendaraan kelebihan muatan juga akan mengakibatkan perlambatan lalu lintas hingga mempercepat kerusakan jalan.
Meski demikian, Korlantas Polri belum menerapkan sanksi tilang terhadap kendaraan yang kelebihan muatan ini dan kepolisian masih dalam tahap sosialisasi serta hanya memberikan surat teguran kepada perusahaan yang melanggar.
Banyak kasus data di kita di.
Ada 57 kasus yang melibatkan kendaraan yang overloading maupun overdimensi.
Jadi kita sosialisasikan kepada masyarakat, kepada perusahaan, kepada stakeholder bahwa kejahatan lalu lintas ini dampaknya atau akibatnya sangat luar biasa.